Informasi mengenai virus corona yang menyebar tidak terkendali.
Melalui penyebaran berita bohong, baik di media sosial maupun melalui pesan berantai.
Tak hanya kabar bohong tentang adanya penderita yang terjangkit virus corona di Indonesia.
Berbagai informasi tentang pencegahan dan pengobatan virus corona juga beredar.
Seperti penggunaan bawang putih yang diklaim dapat menyembuhkan korban yang terinfeksi virus corona.
Dikutip dari situs kominfo.go.id, ahli vaksin dari Omni Hospital Pulomas, Dr. Dirga Saktirame menyebut,
Informasi yang menyebar melalui media sosial ini adalah hoax.
Dr. Dirga menambahkan, hingga saat ini belum ada obat atau vaksin yang teruji bisa menghalau virus.
Sementara itu, Direktur RSPI Sulianti Saroso menyebut.
Penggunaan bawang putih untuk mencegah terkena penyakit belum teruji secara ilmiah.
Bawang putih, nah saya nggak tahu persis ini ya kajian ilmiahnya seperti apa.
Mungkin memang ada upaya-upaya tradisional yang bisa, tapi tentunya juga itu harus dibuktikan secara ilmiah.
Kalau kita mau sebarluaskan sebagai salah satu upaya mencegah penyakit harus jelas ada kajian ilmiahnya.
Saya tidak tahu persis mengenai baluran bawang putih itu.
Ya, tapi ya kalau percaya dengan itu silakan aja, tapi yang jelas sudah ada kajian ilmiahnya, sudah terbukti.
Itu yang harus diutamakan untuk dilakukan.
Ada pula pesan berantai yang berisi bahwa virus corona bisa dicegah dengan cara rutin minum air putih.
Dan menjaga kelembaban tenggorokan.
Pesan berantai ini diklaim berasal dari Kementerian Kesehatan.
Dikutip dari Detikcom, Kepala Biro Komunikasi Kementerian Kesehatan menyebut,
Pesan yang beredar ini bukan dari Kementerian Kesehatan.
Tan.
Pesan yang sama juga beredar di Singapura dan mengatasnamakan Kementerian Kesehatan Singapura.
Pada dasarnya, manusia harus rutin minum air putih.
Karena dengan terjaganya kelembaban tenggorokan.
Kuman penyebab berbagai penyakit tidak akan tumbuh dan berkembang.
Harus banyak minum, kenapa harus banyak minum?
Karena kalau kita tenggorokannya kering,
Kalau kita kekurangan cairan, tenggorokan kering.
Itu akan lebih mudah kuman berkembang biak di situ.
Nah, itu akan penting untuk kita menjaga hidrasi tubuh.
Termasuk di tenggorokan kita. Itu antara lain.
Dr. Diani menambahkan.
Yang paling penting adalah menjaga pola hidup sehat.
Sehingga terhindar dari serangan penyakit.
Seperti rajin mencuci tangan.
Serta mengonsumsi makanan dengan gizi seimbang.
Tak mudah termakan informasi informasi yang belum tentu kebenarannya.
Dan justru menimbulkan keresahan.
Lalu apakah masyarakat sudah cukup awas dengan potensi hoax terkait virus corona ini?
Udah 800-an yang meninggal di Cina ya.
Terus di Indonesia sih katanya belum masuk.
Tapi kalau saya pikir bukan belum masuk ya, tapi belum terdeteksi. Nah, itu.
Karena corona dari Cina, nah yang banyak beredar itu.
Wah, nanti virus corona itu bisa menular dari HP-HP Cina.
Apa bisa nular lewat tatapan mata?
Emang bisa ngeluarin apa dari tatapan mata, Mbak?
Masalah percaya kan kita bisa saring dulu apa yang mau kita percaya apa enggak.
Pikir dulu langsung masuk aja kan.
Masyarakat Anti Fitnah Indonesia atau Mafindo menyebut.
Info hoax biasanya diciptakan karena berbagai motif.
Salah satunya demi mendapatkan banyak pembaca atau clickbait.
Bahkan sering kali penyebar berita tersebut tidak sadar.
Jika informasi yang disebar adalah bohong.
Paling banyak itu isu sudah ada pasien positif corona di Indonesia, satu.
Habis itu isu yang dari yang lebih ke apa ya, menyangkut xenofobia.
Jadi ketakutan akan asing atau mungkin di sini istilahnya kita lebih kenal dengan rasisme.
Jadi semuanya dihubung-hubungkan dengan negara Cina.
Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate membenarkan soal disinformasi ini.
Sampai dengan hari ini ada 73 berita hoax ya.
Di antara 73 itu banyak yang menggerakkan hoax ini oleh bot.
Dan bot ini mempunyai WA group yang besar.
Dan itu berarti dampak negatifnya besar sekali.
Di Kominfo sendiri ada cyber drone. Ya.
Ada itu yang namanya patroli cyber yang dilakukan 7 hari seminggu,
Jam satu hari secara full untuk melihat traffic pembicaraannya.
Terkait beredarnya informasi hoax seputar virus corona.
Pada 4 Februari lalu, polisi menetapkan dua warga Balikpapan.
Berinisial KR dan FB sebagai tersangka penyebar berita bohong atau hoax.
Keduanya mengunggah status di Facebook bahwa ada warga Balikpapan yang terkena virus corona.
Dua tersangka ini telah ditahan dan dijerat pasal penyebaran berita bohong.
Dengan ancaman kurungan penjara minimal 5 tahun.
Menkominfo kembali mengingatkan.
Jika mengirimkan kabar tidak benar atau hoax, ganjarannya adalah penindakan hukum.
Hal ini diatur dalam pasal 28 Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008 tentang ITE.
Bagi pelanggarnya dapat dipidana penjara dan denda 1 miliar rupiah.
Sementara itu, mendapatkan informasi yang bisa dipercaya terkait penyebaran virus corona.
Masyarakat diimbau untuk membaca laman resmi pemerintah.
WHO, atau media resmi yang sudah terverifikasi Dewan Pers dan diakui kredibilitasnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.